Kuliner ikan pari pertama yang akan kita cicip adalah ikan pari bakar rica-rica yang jadi menu.
Andalan restoran khas Manado di kawasan Bulungan, Jakarta Selatan. Nah, ini ikan parinya dibakar.
Berapa lama nih Mas kalau boleh tahu Mas? Sekitar 15 menitan, Kak. Mas, ini ada tips khusus nggak sih Mas agar
Ikan pari ini kan biasa menyengat nih. Kalau di sini ada tips nggak, Mas, untuk mencegah terlalu menyengat?
Cuci bersih lagi aja sampai terus habis itu kita kasih cuka sedikit sama garam.
Nah, jika sudah matang, disajikan dengan sambal dabu-dabu dan sambal rica khas Manado.
Wih, mantap. Dagingnya tebel banget nih. Tuh, gede banget.
Bumbu rica-rica gurih banget, terus rasanya pas dan pedesnya.
Ini pas nih, buat Anda yang pecinta pedas nih kayaknya cocok deh.
Lanjut ke menu ikan pari lainnya.
Dari cita rasa Manado, kita ke masakan ikan pari khas Jawa Tengah.
Ada mangut ikan pari dan penyetan ikan pari.
Bumbu mangut pari adalah jahe, serai, serta lengkuas.
Lalu dimasak dengan santan selama 4 jam supaya bumbunya meresap.
Di sini, ikan pari yang digunakan adalah ikan pari asap yang beraroma khas.
Yang didatangkan langsung dari Pati, Jawa Tengah.
Kalau mangut yang ada di Pati Blora ini adalah mangut.
Kalau biasanya bumbunya kental kalau orang bilangnya.
Nah, ini agak sedikit berbeda dengan mangut yang nyun saya mungkin ada di Semarang.
Dan ada juga nih menu ikan pari penyet.
Nikmatnya ikan pari asap dipadukan dengan lezatnya sambal terasi.
Dengan tingkat kepedasan yang pas.
Mangut ikan pari ini juga.
Lebih kental daripada mungkin mangut-mangut yang ada di daerah lainnya begitu.
Dan rasa rempah-rempahnya begitu berasa banget nih.
Nah, untuk teksturnya ini juga sama.
Sangat terlihat sekali.
Dan bagian yang saya paling favoritkan dari ikan pari adalah kulitnya nih.
Selain nikmat, ikan pari juga disebut memiliki nilai gizi yang baik.
Dikutip dari laman Slism, sebuah website kesehatan internasional.
dalam satu porsi ikan pari sebagiannya ikan pari ini juga memiliki nilai gizi yang baik

Ikan pari memiliki kandungan lemak yang rendah namun tinggi protein.
Selain itu, ikan pari juga kaya kandungan vitamin B12 dan vitamin D.
Namun mengingat pari adalah salah satu jenis ikan yang hidup di perairan dalam.
yang dikenal beresiko mengandung zat beracun.
Jadi jangan berlebihan dan terlalu sering ya mengonsumsi ikan pari.